Dengan pengawalan ketat, artis Nia Ramadhani dan suaminya Ardi Bakrie keluar dari gedung Polres Metro Jakarta Pusat sekitar pukul 10 Kamis malam.
Bersama satu tersangka lain yang merupakan sopir mereka, Nia dan Ardi dibawa petugas ke suatu tempat untuk melakukan pendalaman dan penggeledahan.
Kami sedang melakukan pengembangan ke beberapa titik yang sesuai dengan keterangan dari tersangka.
Ketiga tersangka ya untuk melakukan pendalaman dan melakukan penggeledahan.
Artis bernama lengkap Ramadhania Ardiansyah ditangkap saat polisi menggerebek kediamannya.
Setelah sopir pribadi Nia berinisial ZN kedapatan menyimpan narkoba jenis sabu-sabu seberat 0,78 gram.
Ardi yang tidak ada di lokasi saat penggerbekan akhirnya menyerahkan diri.
Hasil penggeledahan ditemukan lagi bom atau alat hisap sabu-sabu.
Milik saudari RA.
Kemudian dilakukan pendalaman dan mengakui bahwa juga suaminya, saudara AAB, juga menghisap bersama, menggunakan sabu-sabu ini bersama-sama.
Dari hasil tes urin dan tes lanjutan melalui rambut dan darah baik Nia,
Ferdi dan sopirnya positif menggunakan sabu.
Kepada polisi, Nia dan Ardi mengaku sudah mengkonsumsi sabu-sabu sejak 5 bulan lalu.
Kepada Detikcom, Kasat Narkoba Polres Metro Jakarta Pusat,
Kompol Indrawienny Panjiyoga menyatakan bahwa ketiganya sudah kembali ke Polres Metro Jakarta Pusat pada Jumat dini hari.
Panji Yoga menyatakan bahwa pihaknya datang ke rumah Nia dan Ardi untuk mencari kemungkinan adanya barang bukti lain.

Panji Yogo menegaskan bahwa penyelidikan kasus tersebut masih belum selesai dan akan dilakukan pendalaman terkait hal ini.
Adapun nasib ketiganya ditahan atau tidak akan ditentukan setelah 3 kali 24 jam usai penangkapan.
Tertangkapnya Nia Ramadhani karena kasus dugaan penyalahgunaan narkoba mengejutkan banyak pihak.
Termasuk dua sahabat Nia, yakni Marshanda dan Jessica Iskandar.
Mereka pun menggugah foto dan video bersama sambil menuliskan pesan untuk menyemangati Nia.